Pada prinsipnya kan kita membantah apa yang ada dalam dakwaan.
Dari penuntut umum.
Poin penting dari eksepsi kita adalah terkait kompetensi relatif.
Di mana Pengadilan Negeri Surabaya kami nilai bahwa tidak memiliki
Kewenangan untuk memeriksa dan mengadili perkara.
Kesempatan oleh majelis hakim untuk menanggapi eksepsi yang dibuat oleh penasihat hukum terdakwa.
Tapi surat dakwaan jaksa sudah memenuhi syarat formil dan material ya kalau versi. Ya.
Kalau kita ya, kita sudah yakin dengan surat dakwaan yang kita buat.
Tadi ada beberapa poin keberatan yang diajukan oleh penasihat hukum.
Di antaranya kewenangan mengadili.